Kita ke informasi selanjutnya.
4 bulan tak diangkut, tumpukan sampah menggunung di Pasar Baleendah, Kabupaten Bandung.
Selain bau tidak sedap, tumpukan sampah ini juga menimbulkan banyak belatung.
Akibatnya omset para pedagang yang berjualan di dekat tumpukan sampah menurun cukup signifikan.
Sampah-sampah di Pasar Bale Endah Kabupaten Bandung ini menumpuk sepanjang 20 meter.
Dengan lebar 10 meter dan ketinggian hingga 2 meter.
Petugas kebersihan belum membersihkan dan mengangkut tumpukan sampah ini sejak 4 bulan terakhir.
Selain dari kegiatan pasar, sampah-sampah ini juga berasal dari warga serta kantor kecamatan yang ada di sekitar pasar.
Akibat bau busuk yang ditimbulkan cukup menyengat, para pedagang pasar pun mengeluh.
Apalagi pedagang yang berjualan dekat lokasi sampah juga mulai merasakan omset penjualannya menurun.
Pada bau ya, Bu ya?
Ngaruh juga ya Bu ya ke omset ya Bu ya?
Menurun. Menurun berapa persen kira, Bu?
Hampir setengahnya.
Sementara itu, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bandung Asep Kusumah menyatakan pihaknya merasa dilematis.
Karena lokasi pembuangan itu hanya diperuntukkan bagi para pedagang pasar.
Namun banyak warga Baleendah juga ikut membuang sampah rumah tangga.
Sementara kapasitas angkut sampah terbatas.
Ya tentu di satu sisi.
Ini menjadi berat beban TPS di pasar.
Tapi sisi lain sementara ya, itu mengurangi reduksi sampah di TPS liar.
Jadi terkonsentrasi lah.
Hanya memang kita kemampuan untuk mengangkut, di situ kan direncanakan itu bisa diangkut setiap hari.
Dengan volume satu kontainer.
Tapi faktanya sekarang sehari di situ bisa lebih dari 3.
2 sampai 3 kontainer.
Pedagang pasar berharap pemerintah bisa menambah armada pengangkut sampah pasar.
Yang hanya beroperasi satu kali.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.